Saudara Jampidsus Kejaksaan Agung.
Febri Ardiansyah angkat bicara.
Febri tidak menjelaskan secara langsung.
Bagaimana ia dikuntit anggota Densus 88.
Di sebuah restoran di Jakarta Selatan.
Kasus penguntitan ditangani langsung.
Kejaksaan Agung juga sudah berkoordinasi.
Kalau mengenai tadi apa tadi istilah kuntit.
Kuntit menguntit atau intip mengintip. Ya.
Ini sudah diambil alih oleh Jaksa Agung.
Karena ini juga sudah menjadi.
Sehingga ini harus secara resmi.
Nanti setelah ini selesai.
Dari pemeriksaan ponsel anggota Densus 88.
Dan upaya profiling terhadap Jampidsus Febri.
Menurut Kapuspenkum Kejaksaan Agung,
Anggota Densus itu telah diserahkan.
Sementara persoalan penguntitan Jampidsus.
Telah diselesaikan oleh Jaksa Agung dan Kapolri.
Memang benar ini dari teman-teman Densus.
Sehingga kita serahkan kepada Paminal Mabes Polri.
Di kejaksaan ini penyidik sudah terbiasa.
Menghadapi suatu ancaman dan tekanan.
Kita lihat HP-nya yang bersangkutan.
Pimpinan sudah menyelesaikannya dengan baik.
Tentunya kita di sini harus.
Dengan kepala dingin menyelesaikan perkara ini.